Kecelakaan maut terjadi di dekat Sekolah Dasar Negeri Kota Baru 2 di Jalan Sultan Agung Kranji, Bekasi pada Rabu pagi.
Dan kami kembali terhubung dengan produser lapangan Novanaya Antaka yang saat ini berada di lokasi kejadian kecelakaan maut Bekasi.
Silakan Naya dengan informasi terbaru dari lokasi kejadian di tempat Anda berada saat ini.
Ya, selamat siang Farhanisa dan juga pemirsa.
Saat ini saya masih di tempat kejadian perkara kejadian truk kontainer menabrak tiang telekomunikasi.
Tepatnya di Jalan Sultan.
Agung kilometer 25 Bekasi.
Dan berdasarkan informasi dari Dirlantas Polda Metro Jaya,
Kombes Latif Usman mengatakan untuk dugaan sementara supir truk kontainer melaju dari arah flyover Kranji menuju Jakarta.
Dengan kecepatan sekitar 60 km per jam.
Kemudian menabrak tiang beton telekomunikasi.
Yang berada di dekat SD Kota Baru.
Sehingga mengakibatkan 10 orang meninggal dan 20 orang luka-luka.
Sementara itu untuk 10 orang yang meninggal, 7 di antaranya merupakan anak-anak SD yang berada tepat di depan TKP kecelakaan di Jalan Sultan Agung.
Dan bisa dilihat di belakang saya ini dari Damkar Kota Bekasi dan juga Jakarta Timur dan pihak kepolisian.
Kemudian ada Dinas Perhubungan.
Dan juga banyak warga yang membantu evakuasi untuk mengamankan tiang beton yang tadinya berada atau melintang menghalangi jalan-jalan di sekitar Sultan Agung.
Kemudian dipinggirkan dan saat ini dalam proses evakuasi atau pengotongan dan juga nanti rencananya akan dibawa untuk diamankan dari Jalan Sultan Agung.
Karena memang sebelumnya beberapa jam lalu sebelum dipinggirkan kemacetan terjadi.
Di sepanjang Jalan Sultan Agung.
Dan untuk 10 orang yang meninggal saat ini sudah dibawa ke RSUD Bekasi Kota.
Kemudian 20 orang yang luka-luka dibawa ke Rumah Sakit Ananda.
Dan saya akan menggambarkan situasi di sini.
Memang situasinya masih ramai dan juga macet.
Dan bagi Anda masyarakat yang ingin melewati Jalan Sultan Agung,
Sebaiknya melewati jalur-jalur alternatif.
Yaitu salah satunya melewati Jalan Kalimatang.
Dan saya akan melihat atau menggambarkan mengapa jalur kecelakaan ini cukup ramai.
Karena berdasarkan informasi dari pihak kepolisian,
Bahwa di jalur atau di Jalan Sultan Agung ini merupakan salah satu jalan vital.
Penghubung antara Bekasi dan juga
Dan juga kawasan-kawasan industri.
Sehingga memang hingga siang hari ini bisa dilihat kondisinya ramai.
Bukan hanya mobil atau motor biasa saja.
Namun juga bis-bis kontainer juga banyak melewati jalan-jalan di Jalan Sultan Agung Bekasi.
Dan ketika terjadi kecelakaan, Farhanisa, pada pukul 10 lewat 16 tadi,
Banyak anak-anak SD yang berada di depan SD.
Sehingga korban yang meninggal mayoritas dari 10, 7 orang meninggal yang saat ini.
Sudah dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Bekasi Kota.
Dan kita masih melihat apa perkembangan, apakah masih ada korban baru.
Dan di sini memang masih dilakukan evakuasi.
Dan estimasi untuk evakuasi tiang beton telekomunikasi ini diestimasikan sekitar 1 jam.
Dan memang.
Ini masih terus dilakukan, dibantu oleh warga.
Jika tadi sebelumnya saya bisa gambarkan di sini juga dipenuhi oleh para warga yang ingin melihat proses evakuasi.
Namun dari pihak kepolisian tadi menginformasikan atau mengamankan atau menginformasikan kepada masyarakat.
Agar tidak menonton proses evakuasi.
Karena hal tersebut selain mengganggu jalan atau menimbulkan kemacetan.
Juga mengganggu proses evakuasi di sekitar.
Jalan Sultan Agung Kota Bekasi.
Dan di sini dari prosesnya juga memang cukup alot.
Dan saya akan bertanya langsung kepada Kompol Salahuddin, Kapolsek Bekasi Kota.
Selamat siang, Bapak.
Pak, ini tadi evakuasinya juga cukup lama.
Sebenarnya apa sih Pak kesulitan dan juga hambatannya Pak?
Kesulitan di dalam melaksanakan evakuasi pertama.
Mobil berada di posisi yang sangat
Sulit untuk kita tarik.
Karena tadi itu mobil berada di pinggir jalan.
Dan menabrak beberapa kendaraan-kendaraan yang ada di bawahnya.
Sehingga pada saat kita melakukan penarikan atau memundurkan mobil itu,
Terhambat dengan adanya ketahan oleh benda barang tersebut.
Setelah adanya mobil.
Dibantu dengan mesin yang ada di mesin mobil itu sendiri baru bisa cepat.
Tadi Linta langsung tarik keluar dan langsung dievakuasi dibawa ke Polsek.
Sampai saya lupa.
Sebenarnya ini tiang apa, Pak?
Kemudian berapa panjangnya.
Sehingga kan tadi cukup membuat kemacetan.
Dan bagi masyarakat yang ingin melewati sini ada jalur alternatif lain Pak selain Kalimanang?
Jalur alternatif kalau menuju dari arah Kota Bekasi.
Kita bisa lewat selain dari Kalimalang.
Bisa kita lewat melalui Alexindo.
Nanti tembus-tembusnya di Harapan Indah.
Harapan Indah baru menuju ke jalan raya menuju ke arah Jakarta.
Ini kurang lebih 12 meter.
Kebetulan tim yang memiliki.
Yang bertanggung jawab ada tower ini sudah datang dan sudah komunikasi dengan kita.
Sehingga mempercepat proses evakuasi.
Pak, tadi saya lihat juga selain menabrak tiang ada beberapa kendaraan seperti motor.
Ada berapa jumlah motor, Pak, yang rusak akibat kecelakaan ini?
Untuk kendaraan roda 2 yang mengalami kerusakan.
Itu kurang lebih ada 6.
Ini berada persis di samping tower ini.
Karena di tower ini ada sekolah SD.
Pada saat pengunjung atau pada saat orang tua menjemput anak-anaknya sekolah,
Mereka parkir di situ sehingga pada saat kejadian ditabrak oleh mobil yang sedang berjalan ini.
Banyak korban itu karena memang mereka berada di posisi itu.
Kalau mungkin ada di dalam sekolah mungkin akan aman.
Tapi karena pada saat penjemputan sehingga tidak bisa dihindari.
Apa namanya, para penjemput orang tua menunggu di situ.
Akhirnya terjadi kebakaran.
Dugaan awal remblong, tapi Bapak berkatakan tadi kondisi mobilnya baik begitu ya Pak.
Berarti ini dugaannya seperti apa, Pak?
Apakah remblong atau kelalaian dari pengemudi, dan saat ini pengemudi ada di mana, Pak? Ya.
Hasil penyelidikan sementara bahwa tidak ditemukan mobil itu dalam keadaan remblong.
Setelah kami mengevakuasi, ternyata mobil itu kita hidupkan dan bisa kita membawa mobil itu tanpa terganggu dengan rem ataupun blongnya remnya.
Itu tidak terjadi apa-apa.
Pak, tadi informasi pertama ada 10 orang meninggal begitu, Pak. Apakah ada penambahan korban meninggal dan luka, Pak? Ya, memang pertama pada saat Pak Dir Lalu Lintas.
Kami mohon maaf atas kendala teknis yang terjadi dan itu tadi.
ya memang pertama pada saat pak dir lalu lintas